Saudara, liburan akhir pekan ini arus lalu lintas di gerbang keluar Tol Pasteur menuju Kota Bandung terpantau padat.
Antrean kendaraan yang didominasi kendaraan pribadi dari luar kota Bandung seperti Jakarta, Bogor, dan sekitarnya memadati pintu gerbang luar Tol Pasteur Bandung.
Hingga malam ini antrean terlihat memanjang dan kepadatan kendaraan juga terjadi di ruas jalan menuju pusat kota, tepatnya di Jalan Dr. Djunjunan.
Cuti bersama kali ini dimanfaatkan masyarakat untuk mengunjungi keluarga, kerabat, serta silaturahmi menjelang Ramadan.
Kepadatan kendaraan juga terjadi di Simpang Jomin, Karawang, Jawa Barat menuju arah Indramayu, Cirebon menuju ke Jawa Tengah.
Puncak kepadatan jalur ke Pantura Jawa Barat dan Jawa Tengah di Simpang Jomin, Karawang diprediksi terjadi sampai hari Minggu.